Kendati adanya pemberitaan miring mengenai kandungan zat berbahaya ini,
Ya belum begitu tahu lah kita teman kayak gimana setelah.
Karena masih ada satu lagi tugas, yaitu harus lolos ke FIBA World Cup.
Oh iya, gue liat story lu tuh kayak kemarin tuh.
Petugas juga memeriksa kelengkapan kendaraan seperti pemecah kaca dan pintu darurat.
Nah, ini kan dua-duanya negara yang boleh dibilang sejajar gitu ya.
Orang tua perlu menyiapkan kertas atau kartu nama bertuliskan nama dan nomor kontak.
Jadi memang momentum ada di sana, harapan ada di sana.
Berawal dari rasa kepedulian saja, panggilan jiwa.
Dalam posisi berjejer di kasur kamar.
Jadi harapannya tentunya pesertanya tambah.
Karena menjadi anggota organisasi massa yang dilarang oleh negara.
Nah, pada tahapan berikutnya kita mengapresiasi apa yang dilakukan oleh kepolisian.
Pak Fajar, terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Nah, itu sudah dilakukan di Afrika Selatan, Brazil dan sebagainya.
Toh nggak perlu baper juga kita.
Si Priska, kenapa dia bisa nembus di Grand Slam Junior gitu ya.
Kita serahkan waktu kita deklarasikan Mas Anies.
Ini banyak juga sih ceritanya Habib yang.
Membuat makanan seperti topoki, odeng, juga kimbap laris diburu pengunjung.
Saya masih ingat kata-kata Om itu.
Menyambut baik langkah tersebut.